Yang umum itu kalau ada aturan baru, yang sudah ada itu dianggap sah.
Sampai selesainya masa tugas.
Akan atau harus dimintakan konfirmasi ke lembaga yang mengusulkannya.
Waktu itu, karena itu bisa mengganggu independensi hakim MK.
Pada waktu itu sedang menjelang Pilpres.
Sehingga bisa saja hakim MK dibayang-bayangi oleh ancaman konfirmasi kepada institusi pengusul itu.
Maka saya waktu itu minta agar itu tidak diteruskan.
Sesudah saya tidak Menko Polhukam itu diteruskan dan disetujui, ya tidak apa-apa juga.
Secara kenegaraan itu sah gitu ya.
Tetapi memang ancaman soal pilpresnya kan sudah lewat juga.
Sehingga saya juga itu bisa positif.
Bisa juga negatif pasal seperti itu.
Kalau mau ambil positifnya misalnya.
Bisa saja nanti undang-undang ini disahkan.
Lalu 3 hakim MK yang harus dimintakan konfirmasi.
Yaitu Saldi dan Eni kepada Presiden.
Lalu Suhartoyo kepada Ketua MA.
Lalu ketiganya dinyatakan supaya terus bertugas.
Sampai selesainya masa berlakunya SK masing-masing.
Itu sekarang sudah terjadi.
Terutama yang Pilpres sudah selesai.
Misalnya Saldi, Eni, dan Suhartoyo.
Masih sesudah dimintakan konfirmasi.
Sampai berakhir masa SK-nya itu.
Juga tidak mengancam pemerintah juga.
Karena Pilpres kan sudah selesai.
Saldi pensiun tahun
Memang sudah tidak akan bertugas mengurusi pilpres lagi.
Sehingga diteruskan pun tidak apa-apa.
Tinggal nangani kasus biasa.
Itu bisa menjadi politik etis bagi pemerintah.
Tapi saya tidak tahu perkembangan berikutnya.
Gitu aja. Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas.
TV melalui siaran digital, pay TV, dan